Seorang ibu rumah tangga berusia 42 tahun warga Kembangsari, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur
Ditangkap Satuan Reserse Kriminal Polres Mojokerto. Ia merupakan bos arisan Lebaran yang membawa kabur
Uang milik 200-an lebih anggotanya sebesar sekitar 1 miliar rupiah. Menurut Kapolres Mojokerto, tersangka
Kabur sejak 6 April lalu dan ditangkap di Sragen, Jawa Tengah. Tersangka mengaku kabur karena merasa
Tak mampu mengembalikan uang anggotanya. Polisi pun terus melakukan penyelidikan dan
Membuka posko pengaduan karena diperkirakan jumlah korban masih terus bertambah.